Ngomong sama si Melati kalau kita buru-buru mau ngelamar dia.
Mak pengen lu cepet cepet nikah.
Mak pengen juga lu nikahnya ntar di gedung yang gede.
Di kompleknya Meli itu ada gedung yang gede.
Ntar di situ aja nikahnya.
Mak pernah lihat tuh lewat situ ada orang lagi nikahan.
Ntar rencananya emak mau majang foto lu sama Melati.
Yang besar banget di kompleknya Meli entuh.
Ya elah, ini foto dilihat dari atas, bawah, dari pantat juga.
Lumayan juga sih ceweknya.
Yaelah, Tong. Bisa aja lu, Tong, cari pacar cakep begini.
Ya 11-12 sama si Meli dah, tapi ya elah itu pasti si Romlah lagi mangkak-mangkaknya.
Calon mantu kayak begini.
Neng, buta apa bagaimana mata lu, Neng?
Mama ngapain sih, Mah?
Ngomel-ngomel sendiri gitu ada apaan?
Ya elah lepek begini, Neng.
Suruh sini.
Pangerannya tadi nganterin Meli ke rumah Cindy, Mama.
Soalnya Meli mau jalan sama Raya sama Reva.
Sama Cindy juga.
Tapi kita udah selesai kok nganterin Reva tadi.
Jadi pangeran udah pulang.
Gak tahu sih deritanya.
Tadi itu si odong-odong boncos ke sini.
Emaknya si itu, emaknya si cacing kremi ke sini.
Pamer-pamer, Neng, pamer-pamer. Masa pamer-pamer?
Calon mantu ke sini yang bener aja, Neng.
Lagi pula ya, Neng ya.
Ya masa iya ya, ini calon mantu mau.
Besanan sama dia nih sama.
Sama si ini bapaknya.
Mau tuh lihat.
Noh, tuh, foto sama si cacing kremes.
Ih, Bebep rese banget sih.
Ini cewek siapa juga?
Mesra banget kelihatannya.
Lah, jealous apa bagaimana?
Bengong kayak begitu.
Enggak, Mama gimana sih, biasa aja.
Iya, tapi biasa-biasa kok.
Pakai gigi lima begitu ngomongnya, Neng?
Ya elah, Neng.
Yang begini mah gak usah dijelasin.
Yalah, tampangnya aja.
Ih, elah, Neng, Neng.
Jauh sama pangeran, Neng.
Gak usah dijelesin.
Jangan jealous, biarin aja.
Yang berlalu, berlalu udah ya.
Kan sekarang pacarnya pangeran.
Ganteng, cakep, wangi.
Punya perusahaan taksi.
Jadi supaya ini si cacing kremi sama emaknya.
Ntar gemes sama kita.
Mendingan cepet cepet kita kawinin aja itu.
Si itu si Pangeran.
Pangeran gitu, Neng.
Jadi itu cara bales dendam paling cepet, paling tepat.
Supaya kejet-kejet tuh orang berdua ya datang ke kawinannya si Neng.
Iyalah, Neng, yang begini mana?
Ya elah, Neng.
Neng, yang bener aja dijelasin.
Males dah lihat juga.
Lu kudu buru-buru ajak nikah si Melati.
Mak kagak mau tahu ya. Besok lu kudu ngomong sama si Melati.
Kalau kita buru-buru mau ngelamar dia.
Mak pengen lu cepet cepet nikah.
Mak pengen juga lu nikahnya ntar di gedung yang gede.
Di kompleknya Meli itu ada gedung yang gede, ya.
Ntar di situ aja nikahnya.
Mak pernah lihat tuh lewat situ ada orang lagi nikahan.
Ntar rencananya emak mau majang foto lu sama Melati.
Yang besar banget.
Di kompleknya Meli entuh.
Nah, ntar kan maknya Meli ngeliat tuh.
Nah, lu ngapain diem aja?
Dari tadi gue ngoceh-ngoceh capek sampai begini lu diem aja.
Lah, kemarin-kemarin kan lo yang minta buru-buru nikah.
Gimana sih lo?
Nah, tunggu apa lagi?
Jangan lupa besok lu ngomong sama si Melati ya.
Kalau kita mau ngelamar.
Ngerti kagak lu?
Iya ngerti, Pak.
Iya mulu lu denger kagak sih lu sebenarnya?
Kok mau hujan-hujanan gini sih, Ray?
Kamu gak nuduh?
Neng, duduk, duduk. Bah, mah. Abah, mah. Hujanan kieu tuh, Neng. Neng.
Mau dibikinin apa tuh yang hangat-hangat?
Dia nggak pernah minum kopi.

udah jadi sayang
Buat Neng Raya cepetan. Ah, bener. Udah, sok Eh, udah Wak, sok udah bikinin, kasihan si Neng kabulusan. Lah jadi saya.
Bedegong si Neng mah dibilangin kalau hujan ngahiu heula.
Ya, berteduh gitu, tempat aman.
Udah berapa kali abah bilangin juga.
Dipaksakeun.
Udah jadi marahin.
Ayo dibawa ke kamar yuk. Biar hangat yuk, yuk ganti baju yuk. Apa?
biar angkat yuk
ganti baju yuk

nanti baju dulu
nanti aja biar mahal
Neng mah kuat orangnya.
Hariwang saya mah hariwang.
Buat anak saya mah.
Minum atuh teh manisnya buatan Wa Dadang ya.
Enak di perut, anget ya.
Kamu beliin sup atau bubur ayam ya.
Eh, biar Om Dudung saja.
Bareng teh manis, bareng Abah, Waradang, Diding juga ya.
bantu saya temenin ya
Ini Nengnya lemes banget ini, Bah.
Ini mah Neng kecapean pulang dari Bandung.
Jadi we kieu reng.
Kasih obat aja lah.
Yaudah, biar Mondi ambil obatnya dulu ya.
Neng dibawa ke dokter aja.
Gak mau.
Tahu.
Sini. Neng, minum obat dulu.
Ya, coba lagi. Udah ya sekarang si Neng istirahat dulu ya.
Saya di sini ya, Bah.
Jarak aman, pasal 1.
Iya udah, ngerti udah.
Ya udah, Mondi sama Abah tunggu di luar aja.
Biar mama yang nungguin.
Ya udah atuh lah, Abah juga belum sholat.
Biarin si Neng istirahat.